Ini apa? Apa itu? Sabu. Udah ngambil berapa?
Wabarakatuh. Selamat siang, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Yang saya hormati Pak Penggunaan kendaraan fasilitas desa.
Adapun penangkapan terjadi.
Pada hari Jumat tanggal 10.
Penangkapan tersebut.
Ditres Narkoba Polda Banten.
Berhasil menangkap alias Agus alias Ipet, ini juga warga Lebak dan saat ini DPO.
Dari pukul 17.
30 petugas atau tim.
Inisial FR, ini status saat ini adalah mahasiswa.
Kemudian diamankan atau ditangkap berdasarkan informasi dari masyarakat.
Dan alhamdulillah rekan-rekan dari Direktorat Narkoba Polda
bidangkan saya berharap saya berharap
Berhasil mengungkap pada hari Jumat tanggal 10 Februari.
Tepat pukul 15.30.
WEB di daerah jalan atau di Jalan Petir, Jalan Raya Petir, Kota Serang.
Kemudian FR sendiri ini dari atau berasal warga Lebak.
Yang saat ini sedang menimba ilmu di Kota Serang.
Dan yang satu rekannya yang berhasil melarikan diri dengan inisial RM.
Dan ini masih status DPO.
Pak, itu para pelaku menggunakan kendaraan dinas, Pak?
Memang selalu digunakan untuk mengirim barang tersebut atau gimana, Pak?
Sampai saat ini tim sedang bekerja.
Mudah-mudahan nanti RM segera tertangkap.
Sehingga kita tahu nanti terkait dengan kendaraan yang digunakan.
Sudah berapa kali kendaraan digunakan?
Pasal yang disangkakan, Pak?
Pasal yang digunakan adalah pasal 114 ayat 2.
Jungto pasal 112 ayat.

Ancaman pidananya adalah
Paling lama 2 tahun.
Bisa nanti seumur hidup bahkan hukuman mati.
Kendaraan dinasnya kendaraan dinas dari mana, Pak?
Saat ini adalah Desa Cihara, Lebak.
Ini kendaraan desa ini, Pak?
Betul sekali, fasilitas desa.
Berat barang bukti 10,24 gram.
jangan lupa like share dan subscribe ya